Balai Konservasi Borobudur Selasa pagi melakukan pembersihan struktur bebatuan Candi Borobudur.
Pembersihan lumut dan rumput yang menempel ini dilakukan dari lantai, relief hingga stupa induk.
Teknik pembersihan ini dilakukan dengan dua cara, yakni teknik basah dan teknik kering.
Untuk teknik kering, yakni mencabuti rumput dan menyapu rumput maupun lumut yang menempel di struktur bebatuan.
Sedangkan untuk teknik basah, petugas menyemprotkan air ke struktur bebatuan candi dengan tekanan air yang berbeda.
Untuk relief candi disemprot dengan tekanan sedang, sedangkan untuk lantai dilakukan dengan tekanan tinggi.
Pembersihan rutin yang dilakukan oleh Balai Konservasi Borobudur ini dalam rangka konservasi atau pemeliharaan Candi Borobudur.
Kita mempunyai tanggung jawab luar biasa, beban di kita itu, apalagi di Kepala Balai Konservasi Borobudur.
Karena sebagai site manager kita harus menjaga keterawatan batu Candi Borobudur.
Ini sudah tugas kami sehingga kami selalu berupaya tingkat kerusakan itu kita minimalisir.
Di antaranya nanti pengunjung kalau sudah boleh naik ke struktur ya, itu nanti harus memakai sandal upanat, itu yang memproduksi juga masyarakat Borobudur.
Sebelumnya Candi Borobudur kembali menjadi sorotan usai Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengumumkan.
Wacana pembatasan jumlah pengunjung dan kenaikan tarif wisatawan yang naik ke Candi Borobudur beberapa waktu lalu.
Wacana tersebut merupakan salah satu bentuk konservasi terhadap Candi Borobudur.
Dari hasil monitoring pihak Balai Konservasi Borobudur, terjadi kausan di tangga, stupa hingga lantai candi.
Akibat banyaknya wisatawan yang berkunjung.